Aku pun bikin konten tentang anak.
Yang di mananya? Yang saudara lihat mana? Apa yang keluar darah apa aja?
Nah, rata-rata mirip pendekatan sama emas.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan keluarga.
Hakim juga sempat habis kesabaran ketika mendengar jawaban Mario yang berbelit-belit ketika dicecar pertanyaan terkait mobil mewah Rubicon yang bisa ganti-ganti plat nomor.
Dan dibawakan oleh Tia Arda untuk SBS Indonesian.
Iklan baris mobil bekas per bulan.
Dan apa yang kita lakukan?
Kayak transparan gitu ya. Kalau di
Yang akan disampaikan oleh Pendeta Andri Dembani dan Ayura Joseph Manik.
Meski demikian, sebagai teknologi baru tentu masih ada beberapa kekurangan.
Daniel Lukas Rorong tak memiliki modal uang yang terlalu besar.
Bagian mana dari bumi yang baru yang kita warisi itu?
Dari kejauhan, pepohonan terlihat tenang.
Kalau misalnya ada air ya mungkin masih bisa dibantu.
Dijadikan feed di Instagramnya itu juga bisa.
Selama survei ini udah beberapa kali kan ke sini kan?
Nunggu nanti di persidangan ya udahlah, semua juga begitu kan. Di CCTV juga begitu.
Siapkan diri, karena kalau kita arus mudik itu justru biasanya lebih capek, Mas.
Aksi teror terjadi sekitar pukul 16.30 waktu Indonesia Barat.
Belum lagi celotehnya yang kerap mengundang tawa.
Saya kira masih terlalu kecil ya kalau 50 ribu ton ya, mungkin tidak terlalu memberikan efek yang signifikan.